Jangan bawa yang melakukan intervensi melalui kekuasaan, ya jangan lakukan itu.
Yang nggak boleh ya nggak boleh, yang boleh lakukan.
Soal bagi-bagi bansos menjadi topik hangat di Mahkamah Konstitusi saat mengadili gugatan hasil pemilihan presiden.
Hingga perlu mendatangkan 4 menteri untuk menerangkan aktivitas Presiden bagi-bagi bansos di saat Pilpres 2024.
Dalam putusannya, MK juga menyinggung bagi-bagi bansos dalam konteks membenahi aturan pemilihan presiden dan pemilihan kepala daerah. Kami tidak bisa memberikan
Komisi Pemilihan Umum pun sudah melarang bagi-bagi bansos menjelang pilkada.